Gempa bumi kembali mengguncang Kota Ternate, Provinsi Maluku Utara.
Gempa tersebut dilaporkan terjadi akibat pergeseran lempeng di Laut Maluku.
Gempa bumi dengan magnitudo 5,0 terjadi pada Kamis dini hari.
Sekitar pukul 3.20 waktu Indonesia Timur.
Gempa tersebut berpusat di 152 km barat laut Pulau Ternate.
Pada kedalaman 10 km.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memastikan.
Gempa tersebut tak berpotensi tsunami.
Hingga kini belum ada laporan kerusakan maupun korban jiwa akibat gempa tersebut.
Meski demikian, BMKG tetap mengimbau warga Maluku Utara.
Untuk tetap waspada dan terus mencari informasi terbaru.
Terkait perkembangan resmi melalui informasi dari BMKG, BPBD, dan instansi terkait.
Dari koordinatnya gempa ini berada di Laut Maluku.
Yang disebabkan oleh aktivitas dari subduksi lempeng.
Laut Maluku. Jadi ada aktivitas di Laut Maluku.
Di situ terjadi penunjaman atau subduksi.
Yang mengakibatkan terjadinya gempa.